Terima kasih Anda masih bersama kami.
Setelah PKS dan Gerindra,
Kini giliran DPD PDI Perjuangan.
Dan Partai Golkar Jawa Barat.
Yang sepakat untuk berkoalisi di Pilkada.
Kedua partai sepakat untuk sama-sama berjuang.
Meraih kemenangan di enam
Kabupaten dan kota di Jawa Barat.
Ketua DPD Partai Golkar Jawa Barat.
Dedi Mulyadi beserta rombongan Rabu siang.
Menyambangi kantor DPD PDI.
Perjuangan Jawa Barat. Rombongan pun
Disambut langsung oleh Ketua DPD PDIP.
Jawa Barat TB Hasanuddin.
Pertemuan itu diadakan secara tertutup dan
Berlangsung selama kurang lebih 1 jam.
Para pimpinan kedua partai besar itu menyatakan.
Sepakat untuk bekerja sama.
Memenangkan pilkada serentak di
Kabupaten dan kota di Jawa Barat.
Sementara mengenai pemilihan.
Gubernur Jawa Barat, mereka menyerahkannya.
Kepada Dewan Pimpinan Pusat masing-masing.
Jadi konteks hari ini saya hanya membicarakan.
Orang-orang yang mesti dipasang.
Menjadi bupati dan wali kota.
Sedangkan menjadi gubernur dan wakil gubernur.
Sudah bukan otoritas saya.
Kita paham posisi kita di mana.
Artinya pilkada ini kan kita harus bersama-sama.
Untuk memenangkan calon yang.
Baik diusung oleh PDI Perjuangan.
Maupun diusung oleh Partai Golkar.
Sementara itu, Tubagus Hasanuddin menuturkan,
Ideologi kedua partai dalam menjalankan.
Visi misinya. Untuk memuluskan
Koalisi itu, kedua partai memutuskan.
Untuk membentuk tim 5 yang terdiri.
dari sepuluh orang pengurus lima orang

Orang dari Partai Golkar dan 5 orang dari
Ruli Rohimat, Bandung.